Kayaknya Aldino itu pura-pura sakit.
Kok lo nuduh sih? Yang namanya dipukulin ya pasti sakit lah, lo gimana sih?
Wah, Fa, kok lu malah belain Aldino sih? Lo naksir gak sama dia?
Udahlah, jangan memperkeruh keadaan.
Kalau Rifki sama Aldino makin panas, masalahnya makin panjang, kalian semua mau? Hah?
Udah, kamu jangan nangis ya. Ibu gak apa-apa, beneran.
Bukan kuat.
Yaudah kalau gitu El beli dulu ya, Bu.
Jangan begitu.
Jatuh.
Baru datang e.
Dari tadi, kawan.
Paling lama eh. Ya.
Akhirnya ya, yang ditunggu-tunggu, yang bikin panik datang juga.
Gak usah panik, kayak gak tau gue aja, Pak.
Udah bawain tas gue deh.
Eh, tapi ale harus tahu.
Tadi itu kita kejar-kejaran, kabur-kaburan dari Pak Togar.
Pak Togar begini, kita juga ikut begini.
Hampir kita pelukan.
Terus tadi Michelle itu kenapa ajak kau pergi?
Aduh, jadi.
Tadi tuh gua sama Michelle pergi ke rumah Aldino.
Karena Aldino minta gue harus minta maaf lagi sama dia.
Dan ya biar kasusnya nggak memanjang aja.
Tapi lo beneran minta maaf kan?
Paling batul sudah, kawan.
Kalau lo ngikutin semua kemauannya dia, Ki.
Bener kan? Bener banget. Tapi.

Makanya perbanyak zikir.
Bercanda mulu hidup lu.
Gak bercanda, beneran.
Udah, gue mau isi bensin dulu.
Kalau ada apa-apa kasih kabar.
Santai, deket kali.
Eh, lu udah main di.
Halo, Ra. Banget nih kalian.
Michelle nggak jadi datang.
Ada urusan katanya.
Ngomong gak sama lu? Hai guys.
Yang best friend forever yang udah datang sekarang gak kesepian lagi nih.
Lu ngalah dong situ lu.
Eh, rasa kayaknya Aldino itu pura-pura sakit.
Kok lo nuduh sih? Yang namanya dipukulin ya pasti sakit lah.
Kok lu malah belain Aldino sih?
Lo naksir ya sama dia?
Coba sini badan lo gue pukulin.
Udahlah, jangan memperkeruh keadaan.
Kalian semua mau?
Daripada kita ini ribut, cari mana yang betul, mana yang salah.
Kalau ada Aldino di sana, berarti memang dia pura-pura akting sakit itu.
Biar Rifki dikerjain toh.
Dan kalau memang betul dia ada di sana, kita langsung kasih pelajaran saja.
Rara kan pasti di sana juga.
Kalau Nadif bikin ribut, terus Rara kenapa-napa gimana?
Mending gue kasih tau Rifki.
Eh guys, gue balik duluan ya.
Sorry banget nih, sorry. Soalnya sebelum ke sini gue ada.
Tadi nyokap nitip sesuatu sebelum ke sini.
Sorry ya, gue balik dulu ya.
Lu bisa gak sih bawa motor tuh pelan-pelan?
Dari awal nih gue bilang ke lo kalau bawa motor tuh pelan-pelan, bisa gak sih?
Eh, yang salah bukan gua doang ya, lu juga salah.
Kalau mau nyebrang jalan, lihat-lihat dulu jalannya. Tengok kanan, tengok kiri gitu loh.
Ini motor siapa?
Yaudah lo yang salah berarti, bukan gue.
Lo juga salah.
Gue gak ada salah. Salah di mana?
Lu tau gak sih lu tuh kayak apa? Penampakan kayak hantu, tau gak? Hantu.
Tiap hari gue ketemu sama lo, ini malam hari lagi.
Gak di jalanan, gak di minimarket, ketemu sama Luna ini.
Ya kalau ketemu di sekolah ya gak masalah nih, ini di mana?
Ih, kalau gua penampakan.
Tapi kayaknya gue bukan penampakan deh.
Soalnya kalau gue penampakan, orang yang lihat gue itu bukan kabur.
Ya, kalau orang lain ketemu ya ngajak ngedate.
Kalau gue pengen kabur, pengen lari tau gak? Takut gue ketemu sama lo.
Masa sih lu mau kabur dari jodoh lu?
Masa sih lu mau kabur dari jodoh lu?
Masa sih lu mau kabur dari jodoh lu?
Sejak kapan gue jodoh lo?
Nggak ada yang bilang, tapi ini.
Cariin lu dari tadi. Itu si Nadif, Ki. Gawat, Ki, aduh. Itu si Nadif mau ngajak anak-anak buat ke tongkrongan anak IPA. Buat ngecek si Aldino.
Kalau beneran pasti bakal ribut mereka.
Yaudah yuk, susulin. Gue.
Dari awal gue udah gabung di tempat ini.
Udah gue ikut.
Enggak, sekarang gue sih yang menang.
Nggak gini sih.
Eh, katanya ada anak baru.
Kok gak diajak ke sini?
Gue kan belum kenalan.
Kayaknya sih nggak dateng ya.
Ada yang manyun dari tadi.
Gara-gara gebetannya gak dateng.
Lo ngegebet anak baru.
Lo juga apaan sih?
Tapi emang bener kan?
Buktinya aja lo sampe berantem sama Rifki.
Baru aja seminggu gue gak masuk.